Sejak Senin pagi, ratusan pelanggan KRL nampak mengantri layanan bus gratis di depan stasiun Bogor, Jawa Barat.
Meski tak sepadat biasanya, antrean sempat melapis lantaran terhambat pemeriksaan protokol oleh petugas BPTJ dan Dishub setempat.
Kali ini bus bantuan yang dikerahkan sebanyak 30 unit dari total 60 bus yang disiagakan.
Bahkan petugas harus berusaha menarik penumpang karena sebagian bus kurang muatan.
Terkait hari terakhir layanan gratis, para pelanggan mengaku akan kembali menggunakan jasa KRL.
Jika bus bantuan dikenai tarif berbayar pada pekan depan.
Sebetulnya sih saya biasanya pakai kereta, cuman karena penuh terus kan tiap hari, jadi terbantu. Juhanda 30 orang.
Banget kalau misalkan ada bis gratis. Tapi kalau misalkan nanti bisnya udah berbayar, sebaik lagi ke kereta sih kayaknya gitu. Jadi cari alternatif yang paling murah aja. Yang penting sih lebih cepat gitu dari kereta, kan antrinya nggak lama, lebih cepat dari kereta, antrinya nggak lama, Hah? Pakai kereta. Kalau untuk ada berbayar gimana pendapatnya, Mbak? nggak apa-apa, nggak ada masalah. Nggak apa-apa, nggak ada masalah. Kenapa alasannya, Mbak? Ya karena worth it juga sih, sama pelayanannya juga cepat, perjalanannya juga nggak nyampe 2 jam, kemudian lebih ini juga sih nggak rame gitu. Oh.
Rencananya pemerintah Kota Bogor akan mulai memberlakukan layanan bus berbayar mulai Senin depan.
Armada bus bertarif akan dipusatkan di parkiran seberang Stasiun Bogor dengan tarif Rp15.000 hingga Rp25.
Ini merupakan layanan terakhir.
Nanti tanggal 10 itu sudah pakai JRC.
Jam 8 kan ada flag off.
Nanti tanggal 10 sudah dilayani dengan GRC, dengan premium.
Masalah harga masih dibicarakan dengan BPTJ dan pelayanan JRC-nya.
Sementara pengaturan ganjil genap DKI tak berdampak pada jalur kereta lantaran kepadatan stasiun mulai melengang.
Antrean penumpang pun hanya mengular di
Dua koridor imbas adanya pembatasan gate oleh petugas jaga.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.